Rekaman video dari kebun binatang menunjukkan induk panda bernama Aibao tengah berjuang.
Melahirkan anak. Hingga akhirnya bayi panda kembar lahir dengan selamat. Bayi panda kembar tersebut.
Keduanya berjenis kelamin betina yang lahir pada Jumat 7 Juli lalu di Taman Hiburan Everland di
Kota Yongin. Bayi panda kembar pertama memiliki berat 180 gram, sementara kembar kedua memiliki
Berat 140 gram dengan selisih waktu kelahiran sekitar 2 jam. 푸버 때는 저기 한 마리가.
태어났었는데 지금은 두 마리가 태어나서 아마 기쁨도 행복도 두 배가 되지 않을까라는 생각이 들고요.
Ini merupakan kelahiran kedua bayi panda di Korea Selatan setelah hampir 3 tahun dari
Kelahiran panda bernama Fubao yang lahir dari pasangan panda yang sama, Aibao dan Libao. 이번에 쌍둥이.
Tiongkok mengirim hewan lucu tersebut ke Korea Selatan sebagai bagian dari
Kerjasama kedua negara yang dikenal sebagai diplomasi panda.